Nah, sementara itu komunitas astronomi Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur.
Menggelar kegiatan melihat secara langsung detik-detik gerhana matahari hibrida pada Kamis pagi tadi.
Uniknya, komunitas ini menciptakan alat proyeksi berbahan pipa paralon.
Sejumlah komunitas astronomi Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur.
Sudah menyiapkan dua alat proyeksi untuk melihat gerhana matahari hibrida di alun-alun Bangil.
Selain itu mereka juga menyiapkan kacamata khusus.
Untuk dapat melihat detik-detik terjadinya gerhana matahari ini.
Komunitas astronomi ini menciptakan alat proyeksi sangat non ekonomis.
Yakni hanya berbahan pipa paralon dan lensa binokuler.
Untuk wilayah Jawa Timur, gerhana matahari terjadi pada pukul 9 lewat atau lebih 28 menit.
Dan berakhir pada pukul 12 lebih 23 menit.
Warga di Jawa Timur tidak bisa melihat gerhana matahari total.
Karena diperkirakan terjadi sekitar 58%. Gerhana.